Kita ke informasi selanjutnya dan ini terkait dengan siapa pun pecinta mainan.
Tidak hanya anak-anak tapi juga orang dewasa yang mungkin hobi mengoleksi mainan.
Di mana pameran mainan Battle of the Toys 2018 kembali diselenggarakan di JIExpo Hall D pada tanggal 8 sampai 9 September.
Battle of the Toys 2018 menghadirkan berbagai bintang tamu dan memamerkan mainan-mainan edisi terbatas.
Yang diminati banyak kolektor di tanah air.
Pameran mainan populer Battle of the Toys kembali diselenggarakan untuk ke-10 kalinya.
Kali ini Battle of the Toys 2018 mengundang bintang tamu dari serial Kamen Rider.
Yang diperkenalkan ke Indonesia di awal tahun 90-an, Tetsuo Kurata.
Kita ada meet and greet dengan Tetsuo Kurata, di mana kita bisa minta tanda tangan dan juga foto secara personal.
Jadi nggak hanya lihat di panggung aja gitu, kita bisa benar-benar.
Dekat sama dia gitu. Kita ada cosplay competition yang mengundang juri internasional dari Jepang juga yang terkenal, yaitu Kaname.
Kita ada boyband dari Jepang, yaitu Kolon.
Dan juga banyak barang-barang yang memang adanya cuma di sini.
Selain pertunjukan dari para bintang tamu yang dinantikan,
Para pengunjung Battle of the Toys 2018 bisa menemukan barang-barang koleksi seperti action figure,
Dengan harga yang lebih murah.
Sambil berkumpul dengan komunitas entusias pop culture.
Ya, tahun sebelumnya udah pernah hadir karena rutin ya.
Karena di sini juga kan kita kumpul komunitas dan juga sharing-sharing mengenai hobi, satu hobi, masalah mainan.
Atau juga ada cosplay cosplay juga, dan kebenaran tahun ini juga kan ada.
Kalau yang sekarang karena ada Tetsuo, spesial datang cuma mau lihat dia sama ada Kolon juga.
Sama mau lihat gacha-gacha yang lagi sedang.
Diskon lagi di fair ini.
Pengunjung Battle of the Toys 2018 ditargetkan 5.000 orang per hari.
Tiket acara bisa dibeli seharga Rp70.000 on the spot atau lewat salah satu toko retail.
Pameran mainan ini akan berakhir pada hari Minggu tanggal 9 September.